Ketua Mahkamah Agung menghadiri peringatan HUT Persatuan Purna Bakti Hakim Indonesia ke-30.
Yang digelar di Gedung Sekretariat Mahkamah, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Sabtu pagi.
Selain bersilaturahmi, peresmian badan hukum dan pelatihan sertifikat moderator.
Perpahi masuk dalam rangkaian acara ini.
Selain dihadiri oleh Ketua Mahkamah Agung M. Syarifuddin,
Sejumlah pejabat eselon 1 Mahkamah Agung juga turut hadir dalam HUT ke-30 Perpahi.
Acara ini bertujuan untuk menjaga silaturahmi antara para hakim yang sudah purna bakti.
Ketua Panitia HUT Perpahi, Andi Samsan Nganro, mengatakan tidak hanya bersilaturahmi.
Dalam HUT ke-30 ini, Perpahi turut meresmikan Badan Hukum PT Dharma Bakti Yustisia.
Dan pelatihan sertifikat moderator Perpahi.
Dalam perayaan ulang tahun Perpahi yang ke-30 ini.
Diisilah dalam rangkaian acara halal bihalal.
Karena merupakan wadah pertemuan.
Maka dilanjutkan juga dengan acara-acara lain yang berhasil dilakukan di dalam satu tahun ini.
Peresmian sertifikasi mediator Perpahi.
Peresmian terbentuknya badan hukum dari Perpahi.
Kemudian ada juga acara peluncuran buku dari salah seorang Purnabakti Hakim Agung.
Sementara itu dengan peresmian Badan Hukum Organisasi Perpahi,
Ketua Umum Perpahi Muhammad Saleh.
Berharap ke depannya Perpahi mampu menyalurkan para hakim yang sudah purna bakti.
Untuk menyalurkan ilmu dan wawasannya sebagai ilmu hukum dan administrasi.
Tiga tujuan dari Perbahi ini.
Menghimpun para purnabakti dalam silaturahmi.
Dalam menjaga hubungan silaturahmi.
Yang sudah cukup berpengalaman untuk melakukan kegiatan sesuai dengan keahliannya.
Ya, memperhatikan kesejahteraan dari anggota.
Itulah tujuan dari organisasi.
Makanya kita berbentuk badan hukum.
Juga dilakukan peluncuran dan bedah buku dari seorang Purna Bakti Hakim.
Iksan Afriansah, Kompas TV, Jakarta.